Tidak hanya menu makanan, kota Semarang juga memiliki kuliner es legendaris yang tak kalah menarik.
Beberapa di antaranya bahkan sudah ada selama puluhan tahun.
Saya berkunjung ke salah satunya, yakni Es Cao Gang Lombok di kawasan Pecinan, Semarang.
Berdiri sejak 1947, letak kios Es Cao berada persis di sebelah oleh-oleh legendaris Semarang, Lumpia Gang Lombok.
Terdapat beberapa menu yang ditawarkan, tapi yang paling terkenal tentu saja es chow.
Perpaduan dengan kelapa muda, kolang kaling, serta cao atau cincau seolah mengobati dahaga saya.
Ada juga es campur yang terdiri dari mangga muda, cao, kelapa muda, dan kolang kaling.
Semangkuk es segar dengan isian beragam dihargai Rp30.000.
Yang menjadi khas dari es cao ini adalah sirup framboos merah yang rasanya selalu terjaga.
Es yang dipelopori Koh Ahong ini juga tidak menggunakan campuran lain seperti susu atau santan.
Kini, usaha es Chow Gang Lombok dijalankan generasi kedua, yakni Putri Ahong, Gioktin.
Ciri khasnya sini tuh campur tuh umumnya pada umumnya itu pakai susu, pakai santan.
Sini tidak seger gitu.
Jadi apa aja yang Isi ya.
Kalau ada musim blewa kasih tambah blewa.
Perburuan es legendaris kota Semarang berlanjut.
Kali ini saya mendatangi es panekuk Pak Yono yang berada di Jalan Tanjung.
Sajian es putar ini sudah ada sejak tahun 1950.
Sesuai namanya, es panekuk menggunakan potongan kue panekuk kecil tipis ditambah agar-agar.
Ada empat rasa yang disajikan, yakni coklat, alpukat, dan kelapa muda.
Tapi saya mencoba tiga rasa di antaranya.
Dan saya memilih tiga rasa, yaitu alpukat, kelapa muda, sama coklat.
Yang durian saya tinggalkan.
Tapi semuanya tergantung selera kita masing-masing ya.
Es Panekuk Pak Yono kini dijalankan sang cucu Adi.
Satu porsi es dibanderol Rp6.000.
Berisi 4 scoop es putar yang rasanya bisa kita kombinasikan sesuai selera.
Bagi Anda yang singgah atau berkunjung ke kota Semarang.
Es Caugang Lombok dan es panekuk Pak Yono bisa menjadi rujukan wisata kuliner bersama keluarga atau rekan kerja.
Tapi ingat, tetap terapkan protokol kesehatan saat menikmati sajian legendaris ini ya.
Semarang, Jawa Tengah.